Gubernur nonaktif Zumi Zola akhirnya resmi diberhentikan pada 17 Januari 2019.
Pemberhentian itu tertuang dalam Kepres nomor 7 tahun 2019.
Yang telah ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Gubernur nonaktif Zumi Zola akhirnya resmi diberhentikan pada 17 Januari 2019.
Pemberhentian itu tertuang dalam keputusan Presiden nomor 7 tahun 2019.
Sebelumnya pada 6 Desember 2018, Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Menjatuhkan hukuman 6 tahun penjara, denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan kurungan kepada ex-gubernur Jambi Zumi Zola.
Ia dinyatakan terbukti menerima gratifikasi senilai lebih dari 37 miliar rupiah.
Serta satu unit mobil Toyota Alphard seharga 1 miliar rupiah.
Selain itu, mantan artis itu terbukti melakukan praktik suap.
Dalam pengesahan APBD Provinsi Jambi tahun anggaran 2017.
Ia memberi uang masing-masing 200 juta rupiah kepada 50 anggota DPRD Provinsi Jambi.
Dengan total sekitar 16,34 miliar rupiah.
Majelis hakim juga mencabut hak politik Zumi selama 5 tahun setelah menjalani hukuman pokok.
Hukuman itu lebih ringan 2 tahun dari tuntutan jaksa.
Dengan pertimbangan Sumi mengakui dan menyesali perbuatannya.
Karena itu, Zumi mengaku menerima hukuman itu.
Tidak akan meminta banding.
Saya terima keputusan hakim.
Dan menghormati semua proses jalannya hukum.
Saya berharap JPU juga begitu.
Dan bisa segera ingkrah.
Dan saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman media.
Yang telah memberikan perhatian selama ini. Terima kasih.
Sebelumnya, majelis hakim telah menolak permohonan Zumi Zola.
Untuk menjadi justice kolaborator.
Meski begitu, hakim mengapresiasi Zumi karena mengakui perbuatannya.
Dan mengembalikan sejumlah uang terkait perkara gratifikasi.
Ini menjadi salah satu pertimbangan hakim.
Untuk meringankan vonis Zumi Zola dibandingkan tuntutan jaksa.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.